Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia. Ayo naon, Rut? Perintah resmi dari Bapak Komandan menjaga keselamatan Bapak Bendahara. Hebat Ciraos. Kamu juga hebat, Pedut. Pakai di
jalani sewuku tukang dan karunia putar jebak di antara dua dunia

Apa mungkin kasusnya sesederhana ini?
Masa tidak ada hubungannya dengan konspirasi global?
Doi, sekarang kamu baliknya. Iya, Ceng. Hati-hati. Iya, Ceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Doi, doi, doi, doi, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar. Kamu mau ke
Mana? Mau ke rumah bapaknya aku. Emang kamu ingat jalan ke rumah bapaknya Akum? Enggak. Ya terus ngapain?
Ke sana. Kan kamu yang nyuruh balik, Ceng. Ampun melehoy, maksud saya.
Saya balik ke rumah kamu. Oh, bilang dong, Ceng, yang jelas. A O A O A O A O. Balik ke rumah kamu. Ya udah, saya balik.
Perintah resmi dari Bapak Komandan menjaga keselamatan Bapak Bendahara.
Hebat Ciraos. Kamu juga hebat, Pedut.
Pakai dikawal segala sekarang. Yang ngawal Irot lagi.
Cocok jadi pedut.
Dikawal sama perut.
Aduh, ampun dah.
Satu lagi dong.
Eta si Dudung.
Terus bikin agen, agen penyelamatan.
Namanya pasukan pengaman pedut.
Rod, kamu jangan menghina saya ya.
Ini teh perintah resmi dari komandan, Bapak Bendahara.
Waduh, perintah resmi dari Komandan CAI, Aming Snewen.
Eh, dang, dang, dang, dang.
Kamu sekarang mesti hati-hati, Dang.
Setiap gerakan gerakan kamu diawasin sama mata mata.
Nanti emas kamu disita sama CAI.
Hebat eh Irot eh.
Ada apa, Pak Kamtip?
Jawab yang jujur.
Jawab apa tuh Pak Kamtip?
Kalau kamu kesepian.
Kalau kamu ingin menyendiri.
Kalau kamu ingin mengenang masa lalu.
Ke mana kamu pergi?
Kadang-kadang ke puncak.
Kadang-kadang ke tempat sepi.
Kadang-kadang juga ke danau.
mas aduhya mendiin
Iya, Ma.
Nyapunya yang bener, Kang. Nyapu gitu aja capek. Gimana atuh kalau kerja di luar?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cek, ah, Cek, di Suriah gajinya besar. Berapa sih?
Bukannya di Hongkong juga besar dah. Susah nabung, Ce. Kalau di Timur Tengah saya dengar susah keluar.
Rumah. Bukannya susah, Eda. Cuman keluar juga mau ke mana? Kita kan di sana kerja. 6 bulan lagi.
Kontrak Eda habis. Pinginnya sih pindah ke Timur Tengah. Kenapa nggak coba ngobrol ke Ceyoyo aja?
Sekarang cucu yang ngurus, bukannya Ciyoyo. Makanya Kang Tatang, cucunya juga.
Jarang kelihatan, dia tinggal di Cidahu. Oh, kenapa nggak langsung ngobrol sama Pak Mustaqim aja tuh?
Oh iya ya, nanti Eda coba ngobrol sama Pak Mustaqim. Ya udah, saya pamit ya Eda ya. Udah sore.
Mari Kang Dudung. Edah. Ceu Edah, Kang Dudung, kita pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya Ceu Uli, Kang Tatang.
Kan Akang sudah bilang.
Ke Pak Mustaqim aja. Suami ngomong nggak didengerin. Bukannya nggak didengerin.
Akang, Akang kadang-kadang kalau ngomong sambil ngedumel, edanya keburu kesel. Udah lanjutin.
Ini kita main lagi. Yang bersih. Iya.
Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam, Cu.
Beneran? Entut nggak ada di tempat kamu? Emangnya Entut belum pulang juga, Cek? Belum, Cu. Duh, ke mana ya?
Cucu, nanti Cucu telepon lagi ya. Sebentar ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Kang?
Udah nggak usah. Cek, Tuti sering menyendiri nggak? Kenapa nanya begitu?
kenapa nanya begitu
Mau Tuti saya temukan kan?
Ya iya atuh, Kang.
Apa Tuti pernah ke puncak kalau sedang menyendiri?
Setahu saya enggak.
Kalau ke danau pernah sama Pak Kemet.
Sekarang Cece masuk.
Anggap saja Tuti sudah ditemukan.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, biaya pernikahan Mimin habis berapa ya? Kalau rinciannya sih Ama nggak tahu, Min. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, itu apa? Kamu ngomong langsung aja sama si apa? Mau tanya apa, Mimin? Ini apa? Mak Eros teh tanya, biaya pernikahan Mimin habis berapa semuanya? Untuk apa? Iya, buat pergi.
Dasep, baju pengantin kamu dari nenek kamu. Jadi kalau uang sendiri sih bisa.